Kuncinya kan Tati kasih ke Bang Ojak tadi.
Udah buruan telepon laki lo dah.
Suruh pulang nganterin kunci.
Gak diangkat, Mak.
Bang Ojak lagi bawa penumpang kali.
Ini Pak, saya mau numpang nanya boleh?
Boleh, boleh, boleh.
Patri, tadi lihat pemulung nggak lewat sini?
Siapa pemulung yang narik-narik gerobak?
Buat barang barang bekas.
Lihat pemulung udah 4 orang lewat sini.
Jadi yang maksud Tisna yang dicari yang mana?
Tadi lu lihat pemulung bawa gerobak lewat sini kagak?
Ngapain lu nyari pemulung?
Bicinya kasih ke pemulung.
Lupa kalau ada duitnya di dalam peci itu.
200.000.
Emang kenapa? Gue senyum, kagak boleh.
Ayo, Pur, jalan, Pur.
Berangkatnya malam apa pagi?
Ya enaknya maleman.
Jadi situ sama Tini.
Nyampe Semarangnya pagi.
Mau ke rumah emak?
Emak sama si Tati lagi di Pondok Gede.
Masa sih? Barusan gue telepon Mai.
Dia ada di rumah katanya.
Ya udah, Jak, gue jalan dulu.
Kok lo belum angkat?
Rendang sama dendeng Padang.
Tadi beliin rendang sama dendeng.
Buat makan siang.
Katanya dia lagi nggak masak.
Ya berarti Ojak gak bohongin gue.
Tadi di jalan gue ketemu Ojak.
Dia bilang lu sama Tati lagi jalan ke Pondok Gede.
Gua kagak percaya.
Baru pas sampai di sini gue baru percaya.
Lagian elu mau ke rumah kagak ngabarin dulu.
Untung gue telepon duluan.
Maaf, lihat pemulung nggak ya?
Pemulung kan banyak, Bang.
Yang mana dulu nih?
Rambutnya lurus, kulitnya sawo matang.
Bawa gerobak barang bekas.
Oh, yang pakai peci hitam ya, Bang?
Tadi aku nampak dia di sini.
Dekat warung pertigaan.
Semua lagi pada narik.
Bukan dia, Jak.
Tapi kata Mbak Tiur kan pakai peci hitam, Be.
Iya, tapi bukan dia.
Pecinya juga bukan peci gua.
Oh, Mama belum bisa pulang ke Jakarta.
Eyang Kakung masih belum sehat ya, Mah?
Ya udah gak apa-apa.
Tadi lihat pemulung nggak?
Bawa gerobak terus pakai peci hitam.
Mau cari ke mana lagi, Pak?
Lo jangan nanya sama bapak atuh, Tis.
Bapak juga nggak tahu.
Laras, makan siang bareng yuk.
Saya barusan aja titip makanan.
Kelihatannya kamu seneng banget.
Aku pulang duluan ya.
Dapet, Bang, tiketnya.
Kereta Senja Utama Semarang.
Berangkatnya ntar malam jam 7 dari stasiun Senen.
Sampai sono besok jam 5-an di stasiun Semarang Tawang.
Jadi situ berangkatnya nanti sore?
Lebih cepat, lebih baik.
Jangan lupa, Man.
Lo beliin buah tangan.
Buat calon mertua lo.
Bagusnya bawa apaan ya,
Det?
Terserah lo.
Mau buah kek.
Mau makanan kek.
Asal jangan lo bawa cendol aja.
Mas, mas, mas, sebentar.
Dari siapa, Mas?
Oh ya udah, gue, Tisna, Haji Murad, sama Pak Odi langsung ke sana.
Udah ketemu pemulungnya, Pur?
Sekarang ojaknya di mana?
Udah di sana, ayo ikut gue.
Gak apa-apa, yang penting lo udah punya niat baik kembaliin duit gua ke rumah gua sama cucu gua.
Ya udah kalau gitu, Beh, kalau nggak ada apa-apa lagi, saya jalan ya, Beh.
Kita mau ngojek lagi.
Ya udah, makasih ya semua.
Be, kita kan udah muter-muter.
Jauh loh, Be.
Iya, Mak. Ojak pulang.
Sepeda bapak kumaha itu sepeda bapak.
Ya sabar atuh, Pak.
Kalau rezeki mah gak bakalan hilang atuh.